tuh tuh orang itu dong dorong dorong mas
Wah, tangan gua nggak ada.
Jangan yang tadi copet loh.
Naila sekarang tinggal sama ibunya lagi.
Dia diusir sama suaminya.
Itu semua gara-gara gua.
Terus kenapa, Ja?
Ya Naila stres sekarang.
Ya terus urusan lu apa aja? Hah?
Dia mau gila.
Itu bukan urusan lo.
Enggak, bukan itu maksud gue.
Ya, terus apa lagi, Ja?
Kalau gitu lu lupain aja dia.
Ngapain lo harus ribet mikirin dia?
Kita ini ada urusan yang lebih penting lagi, Jak.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Gua mau ngintai rumah-rumah yang di sebelah.
Ibu buatkan teh hangat.
Nanti tehnya diminum sedikit-sedikit ya.
Biar perutmu terasa hangat.